Wali Kota Semarang Hendrar Prihadi memberikan rumah dinasnya untuk dijadikan tempat isolasi pasien COVID-19.
Seiring lonjakan jumlah ODP dan PDP yang terus bertambah dan daya tampung rumah sakit rujukan yang terbatas.
Selain rumah dinas, Wali Kota Semarang Hendrar Prihadi juga menjadikan kantor Diklat di kawasan Ketileng, Semarang sebagai tempat isolasi.
Maksimal tanggal 30 Maret, dua tempat itu, diklat maupun rumah dinas sudah harus bisa berfungsi sebagai tempat pelayanan untuk PDP, pasien dalam pengawasan.
Sampai Senin, ODP di Kota Semarang berjumlah 903 orang dan PDP berjumlah 84 orang dan pasien positif berjumlah 6 orang.
Tim Liputan CNN Indonesia.